Di saat harga sembako mulai merangkak naik,
Seorang penjual bawang merah di Kabupaten Pekalongan, Jawa Tengah.
Justru menurunkan harga bawang sebesar Rp5.000 per kilogramnya dari harga pasaran.
Hal ini dilakukan bila pembeli mau mengaji sebelum membeli bawang merahnya.
Promosi Jumat Barokah dari pedagang bawang di Pekalongan ini.
Telah dilakukannya melalui media sosial.
Pedagang bawang merah pasangan suami istri Ahmad Doni Prasetyo dan Sri Wulandari.
Membuka lapak dagangan di rumahnya di Desa Karangdowo,
Kecamatan Kedungwuni, Pekalongan.
Keduanya memprakarsai pemberian diskon yang berlaku setiap hari Jumat.
Selama bulan Ramadan.
Pembeli bisa mendapatkan diskon khusus jika turut mengaji sebelum transaksi dilakukan.
Menurut Ahmad, dengan membaca Al-Quran,
Selain menambah nilai ibadah puasa.
Juga menyejukkan hati siapa pun yang mendengarkannya.
Saat para pembeli tengah membaca Al-Quran,
Ahmad Doni Prasetyo akan mendengarkan secara langsung.
Bahkan bila ada pengucapan lafal yang salah, akan dibantunya.
Bagi mereka yang terpenting bukan nilai diskonnya berapa.
Namun kemauan warga untuk terus meningkatkan amalan di bulan puasa.
Dengan cara membaca Al-Quran atau mengaji ini.
Usai mengaji, calon pembeli akan dipersilakan memilih bawang merah yang akan dibelinya.
Kegiatan mengaji ini akan terus dilakukan setiap hari Jumat.
Pasangan suami istri ini tidak mematok lancar tidaknya saat mengaji.
Atau benar tidaknya lafalan saat mengaji.
Keduanya hanya menginginkan ada niatan para pembeli yang datang ke rumahnya.
Untuk membaca atau menghafal Al-Quran bukan karena adanya diskon.
Pertama sih karena bulan puasa ya. Nah, jadinya dalam artian mau promosi juga sama.

Dengan memberikan diskon.
Jadi yang dapat diskon itu harus apain aja, Bu, untuk mendapatkan diskon?
Ya, untuk mendapatkan diskon ya pertama itu dia harus ngaji.
Harusnya bisa ngaji.
Tapi kalau misalkan dalam artian misalkan tajwidnya kurang atau gimana ya nggak apa-apa.
Yang penting ada niat, mau ngaji, terus berusaha.
Dengan adanya motivasi di diskon tadi.
Mendapatkan modal 5.000.
Mungkin masyarakat sekitar atau masyarakat yang ada di sekitar Pekalongan ini.
Dia akan termotivasi.
Oh iya ya, dengan Al-Quran kok ternyata bisa.
Satu, menyejukkan hati.
Dua juga mendapatkan bonus.
Ketiga juga dapat amal juga yang pastinya itu dari Allah, itu dapat amal.
Nah, dengan ada seperti itu.
Terhadap pembiasaan tadi, karakter pembiasaan bahasa Al-Quran.
Insya Allah nanti ke depan masyarakat akan terbentuk masyarakat yang Qurani.
Bawang merah didapat Ahmad dari pedagang besar.
sejak tahun dua ribu
Sebenarnya mereka juga menanam bawang merah.
Namun belum saatnya dipanen.
Di sejumlah pasar tradisional di Kabupaten Pekalongan.
Harga bawang merah saat ini mencapai Rp28.000 hingga Rp30.000 per kilogramnya.
Roby Bernardi, Pekalongan.